Polda Jawa Timur akan mengusut dugaan mobil barang curian atau barang selundupan.
Ada Kabid Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Frans Barung.
Selamat malam, Pak Barung.
Ya Pak Barung, sejauh ini apa saja sih Pak hasil temuan dan hasil penyelidikan sementara?
Ya, hasil temuan dan penyelidikan sementara kita menyatakan bahwa.
Ketika kendaraan bermotor itu masuk ke jalan umum, jalan raya.
Di wilayah publik harusnya memiliki legal standing yang jelas.
Bahwa mobil tersebut sudah masuk membayar bea masuk ke Republik Indonesia.
Membayar pajak, dan kemudian membalikan form A-nya, form B-nya.
Menuju pada STNK dan BPKB kepemilikannya.
Nah, ini baru resmi suatu kendaraan bermotor.
Apalagi kendaraan tersebut kendaraan mewah yang diimpor untuk legalitas daripada kendaraan.
Nah, ketika masuk ke jalan raya, tentunya ada konsekuensi hukum yang dikenakan kepada kendaraan tersebut.
Sama dengan kendaraan-kendaraan yang lain.
Oleh karena itu Polda Jawa Timur terus melakukan penyelidikan.
Terhadap ini semua dan kita melakukan penyitaan ya.
Berdasarkan daripada temuan di jalan, yang mana ini juga kita kenakan kepada siapa saja.
Yang tidak memandang siapa dan memiliki siapa yang dimiliki oleh siapa.
Yang jelas bahwa ini adalah upaya yang dilakukan oleh Polda Jawa Timur.
Ini untuk membantu daripada pemerintah dalam rangka memasukkan yang namanya pendapatan negara.
Dan pajak yang ternyata menurut Kapolda Jawa Timur ini banyak sekali ya.
Bukan hanya 1, 2, 3, 4, tetapi juga ratusan yang tersebar di seluruh Jawa Timur.
Dan di Malang juga sudah kita dapatkan juga sementara dalam perjalanan.
Dan itu akan menjadi data kita dalam rangka meningkatkan daripada efisiensi.
Efisiensi tugas-tugas kepolisian terutama di lapangan yang berkaitan dengan tadi hukum.
Ada sesuatu yang harus dikenakan juga pada siapa saja.
Suatu kendaraan hadir di ruang publik tentunya memiliki legalitas hukum.
Dan hukum itu harus dipertanggungjawabkan mulai dari yang tadi saya jelaskan satu persatu.
Iya, Pak Barung, kalau sejauh ini berarti total sudah ada berapa kendaraan, Pak, yang disita?
Dan siapa saja sih Pak pemiliknya, Pak?
Dari pihak mana?
Atau ada juga justru pemerintah yang juga.
Sementara kan masih penyelidikan ini, baru satu hari kok.
Baru tadi disampaikan oleh Kapolda.
Penyitaan mulai dari hari Minggu, Senin sudah disampaikan Kapolda, dan sekarang sudah berjalan.
Kita tunggu saja nanti ada 14 kendaraan mungkin yang perjalanan dari Malang juga.
Malang juga ada, dan dari tempat lain juga ada.
Dan juga ada kendaraan yang sudah dipulangkan karena legalitasnya ternyata benar.
Misalnya contoh 4C yang sudah dipulangkan.
Dan ini semua adalah bukti bahwa penegakan hukum.
Akan berjalan simultan sesuai dengan apa yang disampaikan Presiden Republik Indonesia.
Pak Barung, tapi kalau dari 14 yang sudah disita sejauh ini,
Sambil kita menunggu perjalanan dari Malang ya, mobil-mobil yang juga ditemukan di sana.
Ini kepemilikannya oleh siapa ya Pak?
Tadi kan sudah saya sebutkan bahwa baru satu hari ini.
Penyelidikan itu kan menyangkut terhadap legalitas identifikasi kendaraan.
Itu menyangkut identifikasi nama pemiliknya, siapa dan lain sebagainya.
Ini kan butuh waktu.
Baru kemarin yang dilakukan dan sekarang baru dilakukan penyitaan.
Tunggu sebentar saja nanti Kapolda akan menyampaikan.
Apa swasta atau seperti apa, Pak?
Mungkin boleh dikasih bocorannya sedikit kepada kami?
Ditunggu sajalah.
Berarti ini 14 ini yang diamankan di Surabaya saja atau termasuk sudah yang dalam perjalanan dari Malang ini, Pak?
Ini kan sudah saya sebutkan bahwa 14 itu dalam perjalanan Malang.
Satu sudah dipulangkan dengan 9.
Jadi totalnya ada 13.
Karena satu ternyata legalitasnya bisa dibuktikan gitu.
Pak, kalau sanksinya sendiri sebenarnya seperti apa sih Pak nanti yang akan diterapkan kepada mereka yang terbukti melanggar?
Ini bekerja sama bukan hanya kepada Polri ya.
Bea Cukai, bekerja sama juga dengan pemerintah daerah.
Dalam hal ini pajak dan lain sebagainya.
Bea masuk itu tentunya adalah bea cukai.
Dan ini apakah terdaftar di Bea Cukai, apakah tidak.
Dan itu akan nanti kita cross check data.
Karena Polri tentunya tidak bekerja sendiri terhadap barang-barang yang seperti ini.
Karena ini barang khususnya adalah barang yang dari luar negeri.
Tentunya masuk ke Indonesia melalui kepabeanan.
Dan kepabeanan itu tentunya ada memiliki data.
Kalau sesuai dengan data cross check itu tentunya memiliki legalitas formal yang jelas.
Dan ini akan kita lakukan yang namanya penegakan hukum.
Ya, Pak Barung, terakhir selain dari upaya pengawasan yang dilakukan gitu merazia sejumlah titik.
Apalagi kira-kira yang akan dilakukan oleh pihak Polda Jawa Timur.
Dan mungkin nanti juga akan berkoordinasi dengan lembaga-lembaga terkait.
Untuk mengatasi hal ini agar tidak terjadi lagi, Pak?
Ya tentunya pembelajaran ya bagi kita semua ya.
Bagi semua warga negara Republik Indonesia khususnya dari Jawa Timur.
Agar hal hal sedemikian tidak lagi dilakukan yang namanya.
Mengendarai kendaraan bermotor di ruang publik dengan tidak dilengkapi dengan legal standing.
Oleh karena itu kita Polda Jawa Timur mewanti-wanti ini semua untuk melengkapinya semua.
sesuai dengan ketentuan akuransi
Aturan yang berlaku.
Pokoknya yang pasti semuanya harus sesuai ketentuan hukum ya Pak ya.
Jadi mobil boleh bagus tapi harus bayar pajak juga ya Pak ya.
Baik, terima kasih banyak Pak Barung sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected malam ini.